Dalam menyambut bulan suci Ramadan yang tinggal beberapa hari lagi.
Warga Dusun Cikubang, Sumedang, Jawa Barat menyelenggarakan
Gembrong Liwet yang telah menjadi tradisi setiap tahunnya.
Tradisi ini sendiri dilakukan sebagai ungkapan rasa syukur.
Atas rezeki yang diberikan Tuhan.
Menyambut bulan suci Ramadan, banyak tradisi dilakukan warga di setiap daerah.
Tak terkecuali warga Dusun Cikubang, Desa Citali, Kecamatan Pamulihan, Sumedang, Jawa Barat.
Ratusan warga berkumpul di tanah lapang untuk melaksanakan tradisi Gembrong Liwet.
Di mana masyarakat bersama-sama memasak nasi dan lauk pauknya untuk dinikmati bersama.
Berbagai menu masakan tradisional pun disajikan dalam Gembrong Liwet kali ini.
Penganan ini sendiri merupakan simbol rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Atas nikmat yang diberikan.
Seperti yang diungkapkan oleh salah seorang peserta.
Yang mengaku sering ikut serta dalam kegiatan ini setiap tahunnya.
Pertama digelar Gembrong Liwet di sini, sudah 5 tahun kita selalu ikut.
Kita kali ini menunya ada tambahan yang biasanya hanya asin gitu kan.
Nah, sekarang kita menunya ada tempe, tahu, kemudian ada ayam bakar, dan banyak lagi yang lainnya.
Sementara menurut Kepala Desa Citali, kegiatan ini memang telah berlangsung sejak 5 tahun ke belakang.
Dan melibatkan seluruh masyarakat Citali.
Selain itu juga.
Sejumlah komunitas yang turut serta memeriahkan yang merupakan tradisi tiap datangnya bulan Ramadan.